Polisi menangkap komedian Nunung dan suaminya Juli Jan Sambiran atas dugaan kasus narkoba.
Polisi juga mengamankan tersangka TB yang memasok narkoba ke Nunung.
Kini ketiganya resmi ditahan mulai hari ini.
Dalam konferensi pers Senin siang, Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Argo Yuwono mengungkapkan.
Kronologi penangkapan Nunung beserta suaminya di rumahnya di kawasan Tebet, Jakarta Selatan pada Jumat lalu.
Polisi juga menunjukkan barang bukti berupa uang sebanyak Rp3.700.000.
Dan narkotika jenis sabu seberat 0,36 gram beserta alat hisapnya.
Para tersangka dijerat pasal 114, 112, 132 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009.
Tentang narkotika dengan hukuman di atas 5 tahun penjara.
Pada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mohon maaf kepada ibu saya, anak dan cucu saya, anak-anak dan cucu saya, keluarga besar saya.
Kepada rekan-rekan kerja saya dan di mana saya bekerja.
Saya juga mohon maaf sama suami saya yang sebetulnya setiap hari dia selalu.
Mengingatkan saya, kapan kamu berhenti yang?
Saya ingat tanggal 1 Juli kemarin pas pertepatan ulang tahun suami saya.
Untuk tersangka ini, ketiga tersangka ini kita kenakan pasal 114 ayat 2.
2 dijuntuhkan pasal 132 ayat 1 Undang-Undang Republik Indonesia nomor 35 tahun 2009 tentang narkotika.
Dipidana ancaman di atas 5 tahun ya di situ.
Dan kemudian dari ketiga tersangka ini sudah kita lakukan tes urin. Ya.
Tes urin dan hasilnya adalah positif metamfetamin ya.
Positif sabu ya di situ.
Dari tiga-tiganya ini. Itu.